Nur Hidayat yang sehari-hari bekerja sebagai penguji laboratorium.
Di Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan BBPOM Bandung.
Mengaku sengaja mendaftarkan dirinya menjadi relawan.
Untuk membantu pengembangan vaksin COVID-19 di Indonesia.
Latar belakang pekerjaan dan pendidikannya di bidang farmasi.
Membuatnya tidak khawatir menjadi subjek uji klinis vaksin COVID-19.
Kalau khawatir sebenarnya sedikit sih gitu. Kebetulan saya kan backgroundnya farmasi ya.
Jadi kan uji klinis itu sebenarnya bukan hal baru gitu.
Karena semua obat beredar kan pasti uji klinis dulu.
Baru bisa dikonsumsi untuk orang banyak gitu.
Dan ini kan udah uji klinis tahap 3 ya.
Jadi udah lewat tahap 1, tahap 2 yang di manusia juga gitu.
Jadi relatif lebih aman sih. Jadi nggak ada persiapan apa-apa.
Setelah menjalani pemeriksaan selama kurang lebih 2 jam,
Pria yang biasa disapa Dayat ini selesai menjalani proses suntik vaksin COVID-19.
Menurutnya sebelum disuntik vaksin,
Relawan harus terlebih dahulu.
Menjalani pemeriksaan kesehatan ulang sebelum kemudian disuntik vaksin COVID-19.
Tadi pendaftaran dulu, habis pendaftaran ada cek tensi sama berat badan.
Habis itu panggil ke atas. Habis di atas ada rapid test dulu.
Mungkin buat lihat antigen atau antibody.
Habis rapid test, cek kesehatan lagi oleh dokter.
Biasalah mata, terus nafas, mulut juga kalau nggak salah tadi.
Terus setelah itu kita nunggu buat divaksin.
Jadi vaksinnya itu.
Setelah hasil rapidnya negatif.
Setelah vaksin ada nunggu observasi 30 menit.
Buat melihat ada efek samping atau enggak yang timbul gitu.
Sembari penjelasan terkait 2 minggu ke depan.
Kan kita kontrol 2 minggu ke depan kan.
Selanjutnya Dayat akan melakukan screening kesehatan secara mandiri.
Dengan menggunakan kartu kesehatan yang diberikan tim uji klinis.
Yang di dalamnya meliputi suhu tubuh harian,
Dan keluhan nyeri maupun gangguan kulit.
Jika selama 14 hari terdapat efek samping.
Yang mengganggu kesehatan.
Dayat akan diminta menghubungi nomor kontak dokter.
Yang tertera di tabel kesehatan.
Setelah 14 hari, Dayat bersama relawan lainnya
Akan kembali menjalani suntik vaksin kedua.
Dan kemudian kondisinya akan dipantau selama 6 bulan ke depan.
Franky Wijaya, Kavijati, Bandung.